Kita beralih ke informasi lain, Kedutaan Besar Republik Indonesia di Riyadh, Arab Saudi menyatakan
Rizik Sihab bersama empat orang lain yang mendampinginya harus membayar denda sekitar 113 juta rupiah per orang.
Karena tinggal di Arab Saudi melebihi izin masa tinggal.
Sementara itu, Wakil Presiden Yusuf Kala menyatakan bahwa pemerintah tidak pernah melarang Rizik Sihab untuk pulang ke Indonesia.
Menegaskan, jika Rizieq Shihab ingin pulang ke tanah air, pemerintah tidak melarangnya sama sekali. Tidak diakomodasi syarat Yang memulangkan Habib Rizieq, Pak. Ya. Siapa yang pergi, siapa yang mulangin? Yang pergi-pergi sendiri, udah pulangin gimana sih? Emangnya kita yang ngusir kan enggak. Mau pergi-pergi sendiri kok. Kita ribet memulangin kan begitu. Jadi baiknya pulang sendiri aja, Pak. Iya, pulang sendiri aja, nggak beli tiket baru gue beliin. Senada dengan Moeldoko, Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan
Pemerintah tidak pernah melarang Rizik Sihab pulang ke Indonesia.
Meski demikian, JK menyebutkan jika persoalan hukum yang menjerat Rizieq Shihab merupakan masalah yang berbeda dengan masalah kepulangan. Habib Rizieq sebenarnya tidak dilarang pulang. Cuma beliau ini masih ada kendala untuk pulang. Pemerintah silahkan aja kalau mau pulang. Pemerintah tidak berhak malah melarang warga.
Untuk kembali ke tanah air. Mana ada hak pemerintah untuk melarang warga negaranya untuk pulang?
Nggak ada, nggak boleh.
Selama Anda punya paspor Indonesia, Anda mau keluar dan pulang, itu berhak saya selama Anda dicekal. Dicekal itu kalau keluar negeri, tapi tidak dicekal kalau masuk. Siapa warga negara Indonesia dicekal masuk? Ada nggak? Nah, tidak ada. Apalagi ulama seperti itu, mana bisa dicekal langsung? Duta Besar Republik Indonesia untuk Arab Saudi, Agus Maftuh AB Gebril, angkat
Bicara. Dalam program CNN Indonesia Prime News, Agus menyebut kepulangan
siapa warga negara indonesia dicekal masuk ada nggak
Rizik bersama empat orang lain yang mendampinginya harus membayar masing-masing.
Anggaran belanja KBRI satu tahun bisa habis untuk membayar denda-denda itu.
Sehingga itu kan masalah personal sehingga.
Rizik berada di Arab Saudi sejak Mei 2017.
Sebelum meninggalkan tanah air, Rizik telah terjerat sejumlah kasus.
Tim Liputan CNN Indonesia.